Tim kampanye Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi, Titiek Soeharto, menyapa ratusan relawan di Purwokerto, Jawa Tengah, Rabu siang.
Titi yang datang bersama Mayang Sari langsung menjadi sasaran swafoto para relawan.
Kedatangan Titiek Soeharto bersama Mayang Sari ke Purwokerto merupakan rangkaian kegiatan mereka untuk menyapa relawan Prabowo Sandi.
Terkait survei Litbang Kompas yang menunjukkan jarak elektabilitas antara pasangan Jokowi Ma'ruf dan Prabowo Sandi yang semakin sempit.
Titi mengaku optimistis elektabilitas Capres nomor urut 02 akan menyalip Capres nomor urut 01.
Sementara itu Mayang Sari yang juga istri Bambang Triatmojo mengaku senang bisa bertemu dengan para ibu, apalagi berada di tanah kelahirannya Purwokerto.
Tasikmalaya tadi senam pagi di sana dengan ribuan ibu-ibu. Sekarang di sini di Purwokerto disambut dengan banyak sekali ibu-ibu, mama di sini.
Mudah-mudahan ini Mama ini menandakan semangat untuk memenangkan Prabowo. Amin.
Alhamdulillah, ini saya rasa berkat partainya Mama nih.
Partai Mama yang ada di daerah-daerah seluruh penjuru tanah air yang semangat, semangat 45, semangat 2019 untuk ganti presiden.